Sebagai aksi peduli lingkungan, sebuah perusahaan jaringan minimarket melakukan penanaman 2.300 pohon di empat kota, yaitu di Semarang, Demak, Bandung, dan Garut.
Penanaman ribuan pohon ini merupakan kelanjutan rangkaian acara yang digelar pada Oktober lalu.
Alfamart lakukan aksi CSR di bidang lingkungan berupa penanaman 2.300 pohon di empat kota, Semarang, Demak, Bandung, dan Garut.
Pon ini adalah hasil partisipasi para peserta Alfamart Run yang telah digelar di Jakarta 23.
Oktober lalu melalui kampanye Satu Pelari, Satu Pohon.
Jadi latar belakang dari penanaman pohon yang sekarang ini kita saksikan adalah dilatar belakangi dengan adanya suatu event Alfamart Run yang kami lakukan tanggal 23 Oktober nanti.
Di mana kami selipkan satu program kegiatan CSR lingkungan, yaitu satu pelari telah ikut berdonasi satu pohon untuk Indonesia.
Dan ini sebenarnya adalah bagian.
Kegiatan CSR kami secara keseluruhan.
Kami punya kampanye Alfamart Sahabat Bumi.
Jadi selain penanaman pohon yang sekarang kami lakukan, ada berbagai macam kegiatan lingkungan yang kami lakukan juga.
Salah satu lokasi penanaman dilaksanakan di Semarang, yakni di kawasan Mangrove Edu Park Tambakrejo.
Bibit mangrove ditanam sebagai langkah mencegah meluasnya abrasi dan rop di pesisir utara pantai Jawa.
Alfamart bekerjasama dengan Jejak In untuk penanaman pohon ini.
Ada 2.300 runner yang join hari ini.
Setiap runner akan kita tanam satu pohon.
Jadi total pohon yang kita tanam 2.300 pohon di 7 lokasi.
Nanti setiap runner akan mendapatkan report ya, laporan tumbuh kembang daripada pohonnya dan impact-nya yang dihasilkan dari setiap penanaman pohon itu.
Jadi mereka akan mendapatkan email setiap 4 bulan sekali mereka dapat report.
Mereka benar-benar bisa monitor pohonnya, gitu, apa kabar pohonnya, apakah tumbuh sehat, kemudian impact-nya seperti apa terhadap berapa karbon yang diserap.
Impact-nya terhadap serapan air di sekitarnya, kemudian impact-nya terhadap biodiversity dan sebagainya.
Aksi peduli lingkungan Alfamart ini pun mendapat apresiasi dari pemerintah Kota Semarang yang kini sedang fokus mengatasi permasalahan abrasi dan rob yang sudah berlangsung puluhan tahun.
Pemkot Semarang meyakini tidak akan dapat bekerja sendiri mengatasi abrasi dan rob tanpa ikut andilnya peran serta masyarakat, baik perorangan maupun secara organisasi.
Kami atas nama pemerintah Kota Semarang mengucapkan matur nuwun bahwa ini adalah bagian dari konsep bergerak bersama.
Yang mana kita tahu bahwa di Tambakrejo ini masih terjadi abrasi ya.
Karena memang kondisi dan saat ini memang kondisi sedang angin barat, yang tentu ini adalah peran serta tadi dari stakeholder dari Alfamart ini bisa membantu pencegahan itu.
Hutan mangrove memiliki fungsi mengendapkan lumpur di akar pohon bakau.
Sehingga dapat mencegah terjadinya intrusi air laut ke daratan yang kemudian memicu terjadinya abrasi dan rob.
Dampak dari penanaman mangrove sendiri dapat dirasakan setelah 5 hingga 10 tahun.
Di mana abrasi dan rob dipastikan akan berkurang.
Total pohon yang telah ditanam Alfamart dari 2021 hingga Oktober 2022 ini.
Sudah lebih dari 25.000 pohon di lahan kritis atau yang membutuhkan pohon sebagai penyeimbang ekosistem.